Menyambut datangnya bulan suci Ramadan, sejumlah mahasiswa Universitas Islam Nahdlatul Ulama Jepara melakukan praktik melihat hilal.
Kegiatan itu dilangsungkan di Pantai Semat untuk persiapan Rukiatul Hilal pada hari Minggu sore nanti.
Sejumlah mahasiswa dari jurusan Al-Ahwal Asy-Syakhsiyah Universitas Islam Nahdlatul Ulama Jepara, Jawa Tengah.
Sedang mempersiapkan teropong bulan manual dan elektrik di Pantai Semat Jepara, Jumat sore.
Mereka tengah mengaplikasikan ilmu falak yang selama ini didapatkan di bangku kuliah.
Ilmu falak adalah salah satu ilmu yang mempelajari tentang benda-benda langit dari segi peredarannya.
Kuantitasnya, kualitasnya, serta materi penyusunnya.
Selain itu, untuk melihat hilal dengan ilmu falak ini juga bisa menentukan arah kiblat.
Waktu sholat, awal bulan Hijriah, serta gerhana bulan dan matahari.
Pengamatan dilakukan menggunakan teleskop manual maupun digital.
Ada yang pakai teodolit itu ada.
Cuman memang kebanyakan memang khusus teropong bintang seperti ini.
Dan ilmu ini disebut ilmu falak, yaitu astronomi Islam.
Yang diajarkan di semua fakultas syariah.
Kami memang dari Fakultas Syariah dan Hukum Unismuh Jepara.
Khususnya di Prodi Hukum Keluarga Islam ada ilmu falak. Ya.
Ini memang ilmu falak memang banyak pembahasan, ada menentukan waktu sholat.
Ada menentukan arah kiblat, dan menentukan awal bulan.
Menurut sejumlah mahasiswa, praktik langsung di lapangan ini
Bisa memudahkan mereka untuk lebih memahami ilmu falak dalam melihat hilal.
Kita nggak sulit soalnya kita udah.
Ada unit kegiatan khususnya, terutama.
Di sana udah diajarin tentang pendidikan dasar yang ada di ilmu falak tersebut.
Dan saya sendiri adalah ketuanya, jadi saya udah begitu.
Ya nggak begitu sulit untuk memahami ilmu falak.
Untuk melihat hilal sendiri, alat yang digunakan apa saja, Dek?
Kita sediakan dua teropong. Yang pertama itu teropong manual.
Dan yang kedua itu teropong elektrik.
Pemantauan pembelajaran.
Ilmu falak tentang pemantauan nanti.
Tanggal 1 Ramadan, menentukan tanggal 1 Ramadan.
Agar nantinya itu lebih efektif dalam menentukan satu Ramadan nantinya.
Terkait awal bulan puasa, mahasiswa akan melakukan pantauan hilal.
Hari Minggu sore tanggal 5 Mei 2019.
Adapun lokasi Pantai Kartini dipilih karena memiliki lokasi yang strategis.
Dan tidak terhalang oleh rintangan apa pun, termasuk pulau-pulau di sekitarnya.
Indra Winardi, Jepara, Jawa Tengah.